Soalnya kalau Kak Rere nggak pulang, di rumah jadi sepi.
Insya Allah ya Joni.
Rob, aku pamit dulu ya.
Iya, Rek. Hati-hati ya di jalan.
Salam buat ibu dan keluarga kamu.
Maafin aku ya kalau ada salah-salah.
Sama-sama, Re. Aku juga minta maaf sama kamu.
Aman, damai, tenang banget kayak hidup kita deh.
Gak usah dengerin tuh laki yang kagak bener.
Gue laki kagak bener.
Bini-bini gua yang dulu-dulu itu selalu bilang gua laki bener, laki bertanggung jawab.
Nih, gue pengen nanya nih sama lo.
Neneng Markoneng dan Eti Suketi.
Ini udah malam. Kenapa lu bukannya tidur tapi malah ngayap?
Cie, emang susah ya.
Gue punya laki tuh kagak ada pikirannya sama sekali.
Lu kagak lihat nah baju gue kayak gini dari mana?
Gua itu dari taraweh, bukan dari ngayap.
Ini maaf maaf kate nih.
Emang di masjid ada pembagian sembako? Iya, ya.
Yang namanya di masjid itu ya.
Yang ada tuh dapat pahala, bukan dapat sembako.
Pahala kagak bikin perut kenyang, bego.
Bilang pahala bikin kenyang siapa, bego?
Yang ada tuh pahala itu bisa bikin kita masuk ke surga. Tahu kagak lo?
Lu berdua sih kagak bakal masuk surga.
Karena lu udah menelantarkan diriku, kan?
Masuk surga lu.
Nah, atau jangan-jangan.
Ini berdua karena diajarin sama si Mariam nih, hah?
Lu diajarin ame si Mariam buat durhaka ame laki.
Jadi lu berani ngelawan laki, iya?
Kalau ngomong tuh mikir, pakai otak, jangan pakai dengkul.
Namanya sholat itu.
Itu diajarin yang baik.
Eh, abang malah begitu lagi.
Selama ini kita jadi istri abang.
Kagak pernah tuh diajarin soal agama, Bang.
Sekarang gue tanya sama lu, hah?
Yang durhaka itu siapa?
Malah balik nanya ame gue.
Nah, lagi lu juga jadi suami coba apa ya?
Bertanggung jawab sama kita, bertanggung jawab.
Dunia akhirat kagak.
kagak bertanggung jawab sama lo ha
Kalau di akhirat sih urusan masing-masing.
Jangan ngajak-ngajak gue.
Nah, kalau kayak gitu gimana kalau urusan dunia juga urusan masing-masing?
gimana kalo urusan dunia juga urusan masing masing

Lo masak sendiri, lo makan sendiri.
Lo minum juga cari sendiri.
Jadi kewajiban lu ngurus gue.
Heh, lagian lo siapa suruh, ha?
Dari siang sampai sore.
Masih molor aja baru bangun jam segini.
Eh, gua gak mau tahu.
Gak salah nih.
Kedua bini gue.
Ikut aliran sesat.
Karena dia udah nelantarin gue.
Umi ini perasaannya.
Umi ini orang baik-baik ya, Bah ya.
Kita udah berbuat baik.
Terus aja dikasih pahala nih.
Iya, Abah.
Pusing mi.
udah pusing mih
Muhasabah kita.
Perhitungan amal kita.
Iya deh, Bah.
Umi hitung pakai kalkulator.
Umi hitung pakai kalkulator.
Apa banyak baiknya.
Apa banyak dosa kita.
Ya, kalau menurut kacamata kita, Mi.
Pahala kita sudah banyak.
Kita sering di masjid berjamaah.
27 kali.
Akil balik sampai sekarang.
Pahala kita nih, Bah. Belum lagi, Bah.
Amal kita sama sedekah kita.
3 kali 200 rupiah.
Untuk masjid Rp1.000.
Udah berapa tuh, Mi?
Apalagi zakat fitrah.
Emang udah ngebludak nih.
Udah luber, udah gak ada tempatnya lagi.
Sementara dosa kita, aduh ya sedikit banget ya kayaknya.
Umi, emang yang namanya dosa itu kadang gak pernah kita sadari.
Nah, apalagi ya kalau dosanya itu terlalu dinikmatin seperti gibah.
Malah jadi gak kayak dosa kan?
Lu nih kayaknya kagak demen nih kali orang tua lo lagi pada seneng.
Ye, lu kagak demen ya?
Apa yang sering
Abah sama Umi lakuin itu sebenarnya dosa besar.
Abah sama Umi tuh suka seuzon sama orang.
Iya, jadi kalau menurut perhitungan Rumana sih.
Jangan-jangan dosanya itu lebih besar daripada total pahala yang didapat.
Apalagi Rum, dosa orang yang nahan hak waris seseorang.
Apalagi hak waris anak yatim.
Mana anak yatimnya udah dewasa lagi sekarang.
Emot, udah deh lo diam aja ah.
Gak usah ngerecokin.
Gue kagak perlu lo ingetin.
Rum, masuk kamu.
Pergi deh.
Gue udah empat deh pengen ngeliat begini-ginian deh.
Ngasih makanan juga belum bisa.
Gue dikasih makan, nah sehat mulu.
Emangnya apaan? Gue juga ngerti agama.
Maafin Rere kalau selama ini ada salah yang disengaja ataupun nggak disengaja.
Ya pokoknya hati-hati deh di jalan ya.
Makasih ya, Pak Haji.
Kalau ada apa-apa, lapor polisi aja, Re.
Jangan loper kencing, kejauhan.
Iya, itu mah pasti, Cing.
Kak Rere, ntar pas Lebaran Kak Rere pulang kemari lagi kan?
Soalnya kalau Kak Rere nggak pulang, di rumah jadi sepi.
Insya Allah ya Joni.
Rob, aku pamit dulu ya.
Iya, Rek. Hati-hati ya di jalan.
Salam buat ibu dan keluarga kamu.
Maafin aku ya kalau ada salah-salah.
Bye.

tapi rere jangan lupa keluarga ini ya
Tapi Rere.
Depan keluarga ini.
Bisa jaga diri di jalan ya.
Jangan sampai lengah.
Ini pulang mudik.
Ingat ya.
Begitu mau berangkat, kamu harus baca bismillah dulu ya.
Supaya selamat dalam perjalanan.
Selamat sampai di tempat.
John. Hati-hati ya, Kak Rere.
Pamit dulu ya semuanya.

Lu tahu tuh sejarahnya ya.
Untuk emas gua beli di Dubai.